Kita ke informasi lainnya, Saudara. Kasus pembunuhan dan rudapaksa 8 tahun silam di Cirebon yang menimpa Vina kini kembali menjadi sorotan.
Keluarga Vina datang ke Jakarta bertemu pengacara Hotman Paris.
Pada Pak Hotman Paris, pada Pak Derat, pada netizen se-Indonesia yang sudah mau membantu menaikkan lagi kasus ini, membantu supaya.
Tangis ibu Vina pecah ketika wartawan meliput pertemuannya dengan pengacara Hotman Paris.
Keluarga Vina datang ke Jakarta meminta Hotman Paris membantu menyelesaikan kasus rudapaksa dan pembunuhan Vina yang terjadi pada 2016 lalu.
Hingga kini, 3 dari 11 pelaku masih buron.
Keluarga Vina mendesak polisi segera menangkap tiga pelaku yang masih buron.
Setelah 8 tahun lamanya, tiga pelaku belum diketahui keberadaannya.
Sementara 8 pelaku telah divonis hakim, bahkan satu di antaranya telah bebas.
Keluarga pengennya cepat ketangkep lah.
Cepat ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya.
Karena sudah menghilangkan nyawa orang.
Kan ya jangan enak berkeliaran di luar lah.
Sebelumnya, Kepolisian Daerah Jawa Barat memastikan proses pencarian masih dilakukan terhadap tiga orang pelaku pembunuhan Vina dan kekasihnya yang terjadi tahun 2016 lalu di Cirebon. Ini jadi untuk soal dan sendiri lainnya.
Polda Jawa Barat juga membantah bahwa salah seorang pelaku yang belum tertangkap.
Merupakan anak dari anggota Polri.
Telah melakukan upaya-upaya melakukan pencarian identitas dari 3 orang tersangka yang telah kami keluarkan DPO-nya.
Kita ketahui dengan identitas, yaitu.
Saudara Andi, Saudara Dani.
Jadi untuk tiga orang ini.
Kemudian upaya pencarian ini.
Baik pemeriksaan saksi-saksi maupun 8 tersangka yang sudah divonis.
Yang sudah ada di rutan lembaga pemasyarakatan.
Itu tidak ada menunjukkan ya identitas asli dari ketiganya.
Kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina.
Terjadi pada 27 Agustus 2000.
Vina dan Eki menjadi korban pembunuhan geng motor.
Para pelaku sempat berupaya merekayasa.
Seakan-akan korban meninggal karena kecelakaan tunggal.
Polisi mengatakan korban dibunuh.
Dan pada 31 September 2000.
Orang anggota geng motor ditangkap.
Sementara tiga orang lainnya masih buron.
Polisi juga mengatakan pelaku memerkosa Vina dalam keadaan tersebut.
Pada 27 Mei 2000.
Pelaku divonis penjara seumur hidup.
Satu pelaku yang masih di bawah umur divonis 8 tahun penjara.
Polisi menyatakan pada 13 Mei 2000.
Bahwa masih ada 3 pelaku pembunuhan yang masih buron.